Tidak hanya dewasa, anak-anak pun patut waspada.
Dan malam ini saya akan berbincang dengan Sekretaris Umum Perhimpunan Dokter Spesialis Kulit dan Kelamin Indonesia,
Dr. Hani Nilasari SPKK.
Halo, selamat malam dokter, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik. Alhamdulillah.
Dokter, langsung saja dokter, ini berbicara soal penyakit sifilis.
70%? Ya, terima kasih. Kalau bicara tentang sifilis, tentunya kita harus tahu dulu ya, apa itu sifilis ya.
Sifilis itu adalah suatu kelainan atau infeksi yang utamanya disebabkan
Oleh karena aktivitas seksual yang beresiko.
Kejadiannya adalah orang yang mempunyai penyakit menularkan infeksinya kepada orang lain pada saat aktivitas seksual yang beresiko.
Tetapi tentunya bukan hanya aktivitas seksual saja yang bisa menularkan.
Tetapi juga dari ibu yang mengandung dan kemudian ibu ini memang ada infeksinya dan kemudian menularkan kepada anaknya.
Karena tentunya kita tahu ada.
Darah yang bertukar antara ibu dan bayi ya, yang kita sebut plasenta.
Nah, di situlah infeksi bisa terjadi.
Tentang angka, ini adalah rilis Kementerian Kesehatan dan rasanya kita harus mengantisipasi dan mewaspadai.
Kalau misalnya memang sudah dilakukan perhitungan data dan tentunya Kementerian Kesehatan rilis data yang sahih begitu ya.
Dari berbagai macam sumber fasilitas kesehatan.
Tentunya memang kita harus betul-betul.
Hati-hati dan waspada.
Tadi juga disampaikan bahwa infeksi ini bisa terjadi pada orang dewasa, pada anak-anak, dan bahkan pada bayi.
Dokter, ini berbicara soal infeksinya sendiri.
Ini sebenarnya semenakutkan apa sih sehingga ini patut kita waspadai?
Selain dampaknya tentunya terhadap anak anak.
Ya, jadi kalau misalnya terkenanya pada orang dewasa,
Ada gejala awal yang disebut sifilis stadium.
Gejalanya berupa luka ya.
Jadi luka di area yang berkontak.
Pada saat kita melakukan aktivitas seksual yang beresiko.
Apalagi berganti-ganti pasangan, kita bisa mendeteksi adanya suatu luka di area genital kita.
Bukan hanya itu, kalau aktivitas seksualnya dilakukan juga via mukosa oral atau mulut begitu.
Ini bisa juga kejadian lukanya ada di area sekitar mulut dan bahkan di dubur.
Karena ya.
Karena luka itu cuma satu dan kemudian dia umumnya tidak bergejala sakit.
Sehingga biasanya pasien-pasien kita abai.
Sehingga fase itu terlewati dan kemudian masuklah ke fase stadium 2.
Nah, stadium 2 ini kumannya sudah yang Treponema pallidum tadi.
Sudah masuk ke dalam aliran darah dan sudah mulai menginfeksi berbagai macam organ-organ vital.
Salah satunya adalah organ mata.
Kemudian organ kulit ya.
Dan itu bisa menjadi suatu penyakit.
Dan ini juga sudah masuk ke kelenjar getah bening.
Pada bayi-bayi tadi sudah disampaikan bahwa bisa terjadi abortus ya, artinya keguguran.
Jadi ibu mengalami keguguran pada saat bayi dikandungnya.
Atau kalau misalnya bayinya lahir, bayinya bisa lahir cacat.
Tentunya berbagai macam kecacatan bisa terjadi dan itu menyerang organ-organ vital.
Berarti ini artinya bahwa tidak hanya di bagian kelamin saja yang akan mengalami penyakit tersebut.
Luka dan lain sebagainya, tetapi bisa ke bagian bagian lainnya seperti mulut, seperti itu yang tadi dokter jelaskan.
Betul, betul sekali.
Jadi kalau misalnya aktivitas kita menggunakan berbagai macam organ.
Misalnya mulut, kemudian dubur atau anus, itu bisa saja infeksi atau lukanya terjadi di area tersebut.
Penyebab lukanya itu apakah dari bakterinya sendiri?
Atau karena gesekan dan lain sebagainya, dokter?
Ya, itu terjadi karena bakterinya sendiri.
Bakteri menginvasi atau masuk ke dalam area yang memang terfriksi ya pada saat kita melakukan kontak seksual yang beresiko.
Nah, ini menarik kalau misalnya memang jangan sampai ini terjadi terhadap kita.
Ataupun keluarga kita ataupun siapa pun begitu dokter.
Tetapi kalau misalnya memang sudah ada terdeteksi.
ada hal hal yang mungkin saya tidak tahu mungkin terjadi mungkin terjadi
Mungkin saja dengan ciri-ciri luka seperti itu.
Apakah itu artinya bahwa kita langsung bisa mengartikan bahwa itu adalah bisa dikatakan sebagai penyakit raja singa?
Atau sebenarnya harus dicek juga oleh dokter?
Atau seperti apa penanganannya, dokter?
Ya, betul sekali bahwa dengan
tentunya kita tidak serta merta bisa menyimpulkan bahwa ini adalah suatu luka
tentunya kita tidak serta merta bisa menyimpulkan bahwa ini adalah suatu luka
Tentunya kita tidak serta-merta bisa
Menyimpulkan bahwa ini adalah suatu infeksi.
Tentunya diperlukan pemeriksaan.
Dan ini bisa dilakukan pemeriksaannya ke dokter umum ya.
Artinya fasilitas kesehatan tingkat pertama ini juga sudah bisa melakukan pemeriksaan.
Dan kemudian nanti dari pemeriksaan itu tentunya akan dilanjutkan dengan pemeriksaan laboratorium.
Dengan mendeteksi adanya suatu infeksi karena treponema di darah.
Itu bisa disimpulkan bahwa ini betul terjadi karena.
Apa sifilis atau bukan.
Kalau tadi dokter mengatakan bahwa sumbernya itu adalah biasanya karena dari hubungan seksual dan lain sebagainya.
Kalau misalnya memang sampai ke arah mulut dan lain sebagainya.
Apakah ini artinya bahwa sebenarnya untuk penularan penyakit ini tidak hanya melalui hubungan seksual saja?
Tetapi bisa mungkin saja melalui sentuhan dan lain sebagainya begitu, dok?
Dengan adanya pertukaran darah itu hal itu dimungkinkan.
Tetapi harus diingat bahwa infeksi atau bakteri Treponema pallidum ini tidak tahan di udara yang biasa begitu.
Dengan udara kering itu sebetulnya kumannya cepat mati.
Tentunya yang harus kita perhatikan dan harus kita hindari adalah perilaku seksual yang beresiko tentunya.
Oke, nah tentunya kita juga ingin bagaimana caranya supaya kita tetap menjaga.
Tentu hubungan seksual apalagi yang sampai berganti ganti pasangan itu tidak dibenarkan begitu.
Tetapi bagaimana cara kita untuk menjaga kebersihan kelamin kita agar bisa terhindar dari penyakit raja singa tersebut, dok?
Ya, menjaga kebersihan itu memang adalah suatu keharusan.
Sehingga dengan menjaga kebersihan tentunya kita bisa tahu apakah ada kelainan atau ada infeksi di area kelamin kita.
Kemudian kita harus memperhatikan juga apabila ada sesuatu yang aneh begitu di area kelamin, tentunya kita harus hati-hati.
Keluhan luka ini tidak gatal, tidak sakit, tidak nyeri, dan hanya satu.
Jadi kadang-kadang sepertinya bisa terabaikan.
Oh, mungkin ini luka karena garukan atau luka karena yang lain.
Jadi kalau misalnya kita memang punya perilaku seksual yang berisiko, tentunya kita harus waspada.
Dan kemudian kita melakukan screening.

Dengan melakukan pemeriksaan ke dokter dan kemudian juga melakukan pemeriksaan darah.
Nah, lukanya itu seperti apa, dokter?
Apakah ciri cirinya itu bernanahkah?
Atau mungkin saja bentuk luka yang sudah mengeringkah?
Atau seperti apa, dokter?
Lukanya hanya satu di area yang tergesek dengan pada saat melakukan kontak seksual tersebut.
Satu dan bersih.
Jadi tidak ada nanah.
Tadi ya, tidak ada nanahnya, tidak ada korengnya.
Dan kalau misalnya kita perhatikan area tepinya itu agak menonjol di atas permukaan kulit.
Dan ada agak menonjol.
Jadi harus sangat diperhatikan apakah ciri-ciri itu ada.
Dokter akan melakukan pemeriksaan tentunya lebih teliti supaya bisa menentukan apakah ini adalah suatu infeksi yang kita sebut raja singa tersebut.
Dokter, ini berbicara soal penyakit sifilis ini.
Raja Singa. Tentunya mungkin bagi sebagian orang termasuk saya mungkin malu begitu ya.
Kalau misalnya jangan sampai saya terkena penyakit tersebut.
Nah, apakah ada cara khusus begitu dokter, bagaimana kita bisa mengobati ini sendiri tanpa harus ke dokter?
Atau tidak bisa justru?
Nah, justru ini pengobatannya sebetulnya sangat mudah ya.
Masyarakat ingin tahu sebenarnya.
Bagaimana cara untuk.
Mengatasi hal tersebut.
Selain tidak berhubungan ganti-ganti.
Pasangan, bagaimana baiknya kita menjaga.
Agar kita terhindar dari penyakit tersebut.
Jadi pada saat ini.
Ada pemeriksaan yang dilakukan.
Oleh pemerintah yaitu pada.
Jadi pemeriksaan screening pada pranikah.
Dilaksanakan oleh pasangan muda.
Yang akan menikah tentunya.
Dengan terlihat bahwa.
Tidak ada kelainan.
Atau tidak ada infeksi yang terdeteksi.
Pada pasangan tersebut tentunya kita merasa.
Aman untuk melakukan.
Pernikahan dan kemudian.
Bisa langsung hamil. Begitu juga.
Pada ibu-ibu yang hamil.
Di awal-awal trimester.
Biasanya dianjurkan untuk
Melakukan pemeriksaan darah.
Jadi ada program khusus.
Dari pemerintah yang.
Menginstruksikan seluruh ibu hamil.
Dilakukan pemeriksaan dan kemudian.
Dilakukan screening untuk darahnya.
Sehingga kita bisa terbebas dari infeksi ini.
Padahal tadi pertanyaan yang ingin saya.
Tanyakan terkait dengan anak.
Tentunya masih terkait.
Dengan khususnya ibu hamil.
Memang sudah ada.
Ibu yang hamil begitu.
Tetapi dia tidak tahu kalau dia.
Ternyata terkena penyakit.
Apakah ini artinya
Kandungan, jangan sampai ya.
Apakah ada hal lain yang bisa dilakukan?
Oleh ibu hamil tersebut agar
Bayinya tetap aman?
Ya, sebetulnya dokter akan memilihkan.
Yang terbaik untuk.
Ibu tersebut ya. Pengalaman.
Tentunya kita berkolaborasi.
Dengan berbagai macam dokter spesialis.
Ya, misalnya dokter spesialis.
Anak dan dokter spesialis kebidanan, kandungan dan kebidanan.
Jadi kalau misalnya memang terdeteksi ibu mengalami infeksi ini.
Akan mudah sekali dilakukan pengobatan dengan melakukan injeksi antibiotik.
Dengan satu kali injeksi dianggap ini sudah adekuat untuk memberantas infeksi ini.
Jadi tidak ada alasan untuk takut ya. Jadi ibu hamil pasti akan ada obatnya.
Kemudian kita akan melakukan monitoring terhadap bayi yang dikandungnya sampai bayi itu lahir.
Tentunya kalau misalnya ada indikasi untuk melakukan pengobatan pada bayi.
Dokter akan memilihkan jenis antibiotik yang terbaik dan kemudian bayi akan diinjeksi dengan antibiotik tersebut.
Dan bayi akan dimonitoring terus sampai dia, terutama tentang tumbuh kembangnya ya, sampai usia 2 tahun.
Baik, berarti ini artinya bahwa tidak perlu takut ataupun malu untuk bisa berkonsultasi dengan dokter terkait dengan.
Kelamin ya dok ya. Terima kasih Dokter Hani Nilasari, Sekretaris Umum Perdoksi, sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected. Betul, betul sekali.